Operasi pencarian KRI Nanggala 402 masih terus berlangsung dan pemerintah Indonesia menerjunkan kapal milik TNI, Polri, dan juga Basarnas.
Armada bantuan pun dikirimkan oleh beberapa negara sahabat dan berikut kami akan sajikan armada apa saja yang ikut dalam pencarian KRI Nanggala 402. Nah,
Pencarian KRI Nanggala 402 melibatkan sejumlah KRI milik TNI, juga ditambah kapal milik Polri dan juga Basarnas.
Kalau misalnya kita men-screen cap dari omongan Kapus Pen TNI Mayjen TNI Ahmad Riyad yang menyampaikan.
Saat ini total ada 22 KRI yang terjun langsung dalam operasi pencarian.
KRI yang dikerahkan ini diutamakan yang memiliki peralatan pendeteksi sonar.
KRI Alugoro 405 yang juga merupakan kapal selam ini turut diturunkan dalam operasi ini.
Dan selain itu pihak Polri ini juga serta Basarnas juga turut menerjun kapal mereka.
Ada 4 kapal Polri, kapal Gelati,
Kapal Enggang, kapal Barata, dan juga kapal Balam, serta 3 kapal Basarnas.
Ini mengirimkan tiga armada kapal negara yaitu KN SAR Antasena, KR San atau KN SAR Arjuna dan juga KN Wisnu.
Sementara itu kalau misalnya kita melihat selain KRI milik TNI, kemudian juga kapal milik Polri dan juga Basarnas ini.
Semuanya memiliki kemampuan deteksi bawah laut atau sonar.
Ada 4 kapal Polri yang diterjunkan, yaitu kapal Gelatik, kapal Enggang, kapal Barata,
Dan juga kapal balang yang dilengkapi oleh teknologi Remotely Operated Vehicle Unit atau ROV atau unit bawah laut yang dikendalikan dari jarak jauh.
Ia juga memiliki alat sonar dua dimensi.
Sementara kapal negara Antasena milik Basarnas ini memiliki atau dilengkapi dengan peralatan modern seperti forward infrared.
Forward infrared ini adalah alat pendeteksi objek di malam hari, kemudian juga ada radar, serta multi-beam echo sounder atau MBES.
Untuk mencari nilai kedalaman laut sekaligus sifat permukaan dasar laut, dalam hal ini adalah Laut Jawa dengan resolusi yang tinggi.
Kita bergeser ke informasi selanjutnya. Selain itu, beberapa negara sahabat juga turut mengirimkan armada bantuan dalam operasi pencarian KRI Nanggala 402.
Seperti Singapura, Malaysia, India, Australia, dan juga Amerika Serikat.
Angkatan Laut Singapura mengirimkan MV Swift Rescue yang mampu
Mengangkut hingga 27 kru. MV Swift Rescue ini diklaim mampu beroperasi menerus selama 4 minggu.
Ia memiliki ruang perawatan hiperbarik dan juga dekompresi sehingga mampu menyediakan opsi perawatan darurat dan juga evakuasi.
Sementara itu Angkatan Laut Malaysia ini menurunkan armada mereka yaitu MV Mega Bakti.
Kapal ini dilengkapi dengan beberapa teknologi termasuk ruang dekompresi selam dan Intervention Remotely Operated Vehicle dengan sistem peluncuran dan pemulihan yang beroperasi dalam kedalaman 650 meter.
Di bawah permukaan laut.
Sementara itu, Angkatan Laut India ini mengirimkan satu Deep Submerged Rescue Vehicle atau DSRV yang diklaim dapat menemukan kapal selam apa pun di kedalaman 100 atau 1000 meter dengan memanfaatkan side scan sonar serta ROV atau ROV.
Sementara itu, negara tetangga Australia ini mengirimkan ada beberapa kapal, salah satunya adalah HMAS Ballarat dan juga HMAS Sirius.
Ballarat dilengkapi dengan kemampuan sonar dan juga helikopter MH-60R di atas kapal.
Sementara Sirius mengirim atau merupakan kapal pendukung yang dapat mengisi ulang kapal dengan bahan bakar, air, dan juga suplai persediaan lainnya.
Yang terakhir adalah negara yang kita ketahui memiliki alutsista juga terbaik di seluruh dunia, Amerika Serikat, yang menyatakan akan atau sudah mengirimkan pesawat P-8 Poseidon pada hari ini.
Dan pesawat ini dirancang khusus untuk misi pencarian di lautan, khususnya untuk mencari
Dan mengevakuasi kapal selam.